Menyampaikan bahwa ada keanehan-keanehan. Nah.
Ketika urus asuransi yang mulia.
Saudara ada asuransi ya?
Ada. Ketika urus asuransi.
Saya bertanya kenapa ditolak?
Karena setahu saya.
Asuransinya David ini.
Ini yang bikin ditolak oleh.
Admin rumah sakit.
Ada klausul yang melanggar.
Saudara tanya kepada.
Ini yang ditolak itu maksudnya itu apa?
Ini yang ditolak itu diberikan.
Ada satu berkas kepada saudara.
Apa yang tertulis di situ?
Memulai perkelahian adalah David.
Terus apa sikap saudara?
Siapa yang nulis ini?
Bukan dari kita, Pak.
Dari Polsek, Pak.
Saya tanya siapa orangnya, tahu enggak?
Tapi kalau kronologi seperti ini memang dari.
Akhirnya kita urus itu.
Melisa waktu itu?
Melisa itu siapa?
Yang sekarang lawyer David.
Kebetulan waktu itu dia juga di sana.
Kemudian dari pihak rumah sakit baru bisa approve asuransi.
Akhirnya tercover ya.
Tercover itu sampai sekarang.
Tercover termasuk biaya perawatan?
Jadi ada satu pengobatan.
Supaya membantu proses regenerasi.
Dari syaraf-syaraf yang putus.
Termasuk juga perawatan di rumah ini juga masih tercover.
Perawatan di rumah ini.
Di cover setengah.